Indonesia Breaking News.
Menteri Perhubungan dan Ketua KNKT secara resmi mengumumkan telah ditemukannya.
Salah satu bagian dari kotak hitam atau black box pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Yang mengalami kecelakaan Senin lalu.
Menurut Ketua KNKT, penemuan bagian black box yang diperkirakan Flight Data Recorder atau FDR ini.
Bisa sangat membantu menguak penyebab kecelakaan naas ini.
Hari ini pagi tadi menemukan salah satu dari dua black box yang terpasang di pesawat.
Ini kemungkinan besar adalah flight data recorder.
Kami nanti sampai di lab baru kita akan tahu apakah sebenarnya ini FDR atau CVR.
Tapi kami cenderung lebih kemungkinan besar adalah flight data recorder.
Nah, satu lagi masih kita usahakan untuk dicari.
Nah, FDR ini berisi mengenai rekaman data flight seperti kecepatan, arah, ketinggian.
Jadi sekali lagi mudah-mudahan dengan diketemukannya flight data recorder ini.
Kita bisa menguak misteri kenapa pesawat ini mengalami kecelakaan.
Ya, untuk mengungkap detail kecelakaan pesawat, tim penyelidik memerlukan data dari black box.
Pesawat terbang dilengkapi dengan dua bagian black box yaitu FDR dan juga CVR.
Apa perbedaan keduanya?
Bagian FDR merekam beragam data penerbangan seperti data waktu, ketinggian, kecepatan angin.
Arah pesawat, pergerakan sayap, data autopilot, kondisi bahan bakar.
Hingga keputusan-keputusan pilot yang diterapkan pada pesawat.
Semua data itu bisa terekam dengan black.

Jadi data 25 jam terakhir penerbangan pesawat Lion Air JT610.
Kemungkinan bisa diperoleh dengan ditemukannya FDR.
Data yang tersimpan cukup besar, biasanya mencapai beberapa terabytes.
Sehingga sulit untuk dikirimkan via internet saat penerbangan berlangsung.
Lantas apa perbedaan FDR dan CVR?
CVR hanya berisi rekaman suara ruangan kokpit.
Suara yang terekam meliputi suara pilot,
Suara mesin, bunyi sinyal-sinyal darurat, peralatan yang macet, serta putaran mesin.
CVR hanya mampu menyimpan rekaman suara maksimal 2 jam.
Dengan kombinasi data kedua bagian black box.
Misteri penyebab kecelakaan pesawat dapat diungkap secara detail.
Ya, kotak berwarna jingga bernama black box ini merupakan salah satu komponen krusial di setiap penerbangan.
Karena fungsinya yang pada pokoknya berisi tentang rekaman penerbangan.
Baik dari kru pesawat maupun juga teknis.
Sehingga black box menjadi hal utama bagi kepentingan penyelidikan.
Terutama di masa seperti ini saat Indonesia kembali berduka akibat musibah aviasi pesawat Lion Air PKLQP.
Dan jelang siang hari ini, Taifib dari TNI Angkatan Laut berhasil menemukan satu kotak black box Lion Air PKLQP.
Kita tentu berharap agar membantu ditemukannya titik terang dari investigasi.
Dan kita akan bahas lebih lanjut bersama Wakil Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi,
Pak Haryo Satmiko yang saat ini sudah bersama dengan CNN Indonesia Breaking News.
Selamat malam, Pak Haryo.
Selamat malam, Fani.
Ya Pak, ini black box sudah diketemukan satu, FDR.
Sementara kotak CVR atau cockpit voice recorder masih dalam proses pencarian.
Sebenarnya ketika satu ditemukan.
Bagaimana proses penggalian informasi dari satu black box?
Seberapa besar ini bisa berperan dalam proses penggalian informasi dari penerbangan ini?
Begini, jadi memang black box itu terdiri dari dua jenis, VDR dan CVR.
Yang sudah sampai di KNKT, kami belum mengetahui apa itu VDR atau CVR.
Karena dari black box yang ada, labelnya sudah hilang.
Tapi ini tidak menjadi masalah.
Karena nanti kami.
Laboratorium kami yang akan menentukan.
Ini CVR atau VDR begitu.
Baik Pak Haryo, kalau misalnya selain FDR kemudian CVR black box, dua black box tersebut.
Kira-kira apa lagi yang menjadi amunisi dari tim KNKT untuk melakukan penyelidikan?
Mungkin seperti rekaman antara pilot dengan menara ATC sebelum terjadinya musibah.
Seberapa jauh bisa membantu?
Kami akan mengumpulkan data, jadi data pesawat ini.
Mulai dari sebelum kejadian sampai dengan kejadian.
Data-data telah kami dapatkan mulai dari air navigasi.
Juga dari PT Lion Air itu sendiri sampai kepada daripada PT Angkasa Pura. Begitu.
Baik, Pak Haryo, terkait dengan menggali informasi dari black box.
Ini kenapa deciphering black box membutuhkan waktu yang lama?
Informasi terkait yang kami dapatkan adalah paling sebentar.
Itu per satu minggu, 1 atau 2 minggu.
Kasus Lion Air PKLQP ini saja diberikan tenggat waktu sampai 1 tahun.
Kenapa bisa selama itu, Pak?
Begini, sesungguhnya untuk download data itu butuh hanya 1-2 jam.
Tapi analisa ini yang memang membutuhkan lama.
Kami berpengalaman dengan Air Asia yang lalu, beberapa tahun yang lalu.
Bahwa untuk analisa dari black box ini butuh waktu sekitar 3 bulan.
Nah, untuk laporan sesuai dengan ketentuan dari internasional maupun dari Undang-Undang Nomor 1 tentang Penerbangan.
KNKT diberikan ruang waktu untuk menyelesaikan laporan adalah 1 tahun.
Tapi kami berkomitmen bahwa untuk kasus ini kalau bisa kami akan lebih cepat lebih baik.
Karena bagaimanapun bahwa tim KNKT sekarang dibantu bekerjasama dengan tim dari pemerintah Amerika.
Baik, Pak Haryo, tahan dulu Pak, terkait dengan informasi yang Bapak berikan.

Setelah jeda berikut ini kami masih akan kembali terhubung dengan Pak Haryo Satmiko sebagai Wakil Ketua KNKT.
Sesaat lagi setelah jeda berikut tetaplah bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Baik, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News dan kita kembali terhubung bersama dengan Wakil Ketua KNKT,
Selamat malam Pak Haryo, masih tersambung dengan saya.
Terkait dengan kita gali lagi ya Pak mengenai black box ini sebenarnya apa antara informasi yang didapat atau dipunyai oleh FDR dan juga CVR ini perbedaannya seperti apa.
Dan bagaimana sih sebenarnya peran dari masing-masing black box ini untuk kepentingan penyelidikan? Bisa Bapak jelaskan?
bisa bapak jelaskan
bisa bapak jelaskan
bisa bapak jelaskan
Siap ya.
Bisa dengar? Ya.

siap ya bisa dengar
Ya, saya ulang kembali pertanyaan saya Pak terkait dengan perbedaan antara black box, jenis black box FDR dan juga CVR terkait dengan proses penggalian.
Sebenarnya seperti apa fungsi dari masing-masing black box tersebut dan seberapa besar pengaruhnya dalam proses investigasi?
black box ini adalah rekam data operasional dan berkualitas
Black box ini adalah rekam data operasional daripada pesawat tersebut.
Kalau VCR adalah voice data yang ada di cockpit, sedangkan untuk data VDR adalah data yang berhubungan dengan pengoperasian pesawat, misalkan kecepatan, ketinggian, pergerakan, dan lain-lain.
Nah, tentunya berhubung dengan masalah kecelakaan, data-data tersebut ini menjadi alat verifikasi bagi kami.
Pembuktian apa yang ada di lapangan, apa yang kami dapatkan dari
ini akan diperoleh
ini akan diperoleh
ini akan diperoleh
Ini akan dibuktikan terakhir dengan verifikasi dari black box tersebut.
Itu adalah fungsi dan gunanya black box bagi kami dalam melakukan investigasi kecelakaan pesawat tersebut.
Pak Haryo, apakah selama ini pernah, kita berharap agar ini tidak terjadi, tapi pernahkah ada dalam proses investigasi oleh KNKT black box yang gagal dibongkar informasinya?
Seperti mungkin ketika ada terjadi sebuah kecelakaan yang menyebabkan.
Black box tersebut tidak bisa dibongkar, kemudian juga mengalami kerusakan yang cukup parah sehingga tidak bisa digunakan untuk investigasi.
Dan jika tidak bisa, apa pengaruhnya kepada hasil investigasi?
Selama ini yang dilakukan oleh KNKT untuk black box itu tidak ada masalah.
Seperti kejadian Sukhoi yang di Bogor, itu juga kondisi black box memang sudah agak parah dan terbakar. Dan.
Tapi alhamdulillah begitu kami bongkar bahwa black box tersebut kena panas radiasinya sekitar 100, masih 150 derajat Celcius.
Jadi masih di bawah. Kalau sudah di atas 250 derajat, black box ini dikirimkan kepada pembuatnya atau kepada pabrikasinya.
Dapat kami nyatakan kecelakaan.
Kecelakaan yang ada di Indonesia, menurut pengalaman bahwa untuk penggunaan atau berdasarkan kepada data black box belum terjadi masalah sampai dengan saat ini.
Pak Haryo, terkait dengan masih dengan bentuk fisik kemudian juga informasi yang terkandung dalam black box.
Dari dulu sampai dengan saat ini apakah ada perbedaan mungkin seperti pemutakhiran spesifikasi-spesifikasi yang ada dalam black box?
Yang kira-kira sampai dengan saat ini bisa menjadi lebih mudah diteliti.
Atau dibongkar oleh tim peneliti?
Black box itu juga mengalami beberapa kemajuan dan teknologi yang ada di KNKT masih cukup memadai untuk memeriksa atau mendownload atau mengkaji atau menganalisa black box yang sekarang beroperasi pada masing-masing pesawat yang ada di Indonesia.
Baik, Pak Haryo, untuk black box ini sendiri.
Sebenarnya tantangan dari tim investigator baik dari KNKT maupun juga tim-tim terkait yang diminta bekerja sama oleh KNKT dalam membongkar informasi yang terdapat dalam black box ini.
Tantangan tersulit atau kesulitan seperti apa yang dihadapi biasanya?
Biasanya kalau terjadi permasalahan misalkan tidak utuh lagi ada dua, apa itu terbakar atau dia bentuknya sudah.
Kena benturan yang memang menyulitkan bagi kami dalam membukanya.
Jadi kan memang untuk mendownload tersebut, jadi prosedurnya dibersihkan, dibuka, dibersihkan, nanti dicuci, terus dikeringkan, dan dirakit kembali.
Nah, kalau black box ini sudah bentuknya tidak utuh karena mungkin penyok dan lain-lain, ini sepertinya untuk mendownload kembali memang ada kesulitan.
Tapi selama ini, selama kami bekerja di KNKT, kesulitan ini memang kami anggap masih bisa diatasi. Begitu.
Baik, Pak Aryo sedikit, saya cukup penasaran terkait dengan kondisi dari black box yang tadi berhasil diambil atau dievakuasi oleh TNI Angkatan Laut.
Itu lokasinya atau saat diserahkan kepada KNKT harus berada di sebuah box yang berisi air. Kenapa kondisinya harus seperti itu, Pak?
Air ini bisa untuk penetral.
Jadi biasanya kalau mereka sudah masuk ke air, maka black box ini bisa mencegah hal-hal yang bersifat korosif.
Jadi memang kalau mereka di luar dari apa, karena air bisa menahan daripada atau mengisolasi daripada terjadinya korosi pada black box tersebut.
Baik, Pak Aryo, terkait dengan lokasi dari masing-masing black box di sebuah badan pesawat.
Untuk khusus pesawat Boeing 737 MAX 8 ini.
Peletakan dari dua black box tersebut apakah berada di lokasi yang sama di badan pesawat sehingga di saat ditemukannya black box FDR ini?
Jika memang dalam lokasi yang sama di badan pesawat ini juga CVR diletakkan secara bersamaan.
Maka proses untuk pengambilan atau evakuasi black box tersebut tentu berada di koordinat yang tidak terlalu jauh dari logikanya, tidak terlalu jauh dari proses, maksud saya black box FDR tersebut.

Lebih tepatnya.
Kami sudah mengidentifikasi ini, jadi black box ini.
Dua jenis ini posisinya ada di belakang.
Satu di atas dapur, satu lagi di bawah di rangkaian pintu barang.
Kalau bisa dijelaskan lebih lanjut yang di atas dapur.
Yang di ruang barang ini apa, Pak?
Kami belum mengidentifikasi secara detail, tapi gambarannya adalah seperti itu.
Baik, Pak Haryo, masih akan kita sambung terkait dengan pembicaraan.
Mengenai investigasi dari black box yang sudah bisa ditemukan pada hari ini.
Setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Baik, Anda masih menyaksikan Breaking News.

Diputar saat ini? Pada jam 06.22 saya bacakan ya.
enam dua puluh dua waktu indonesia barat pilot menghubungi jakarta control
Dan menyampaikan permasalahan flight control.
Saat terbang di ketinggian 1.000.
Feet dan meminta naik ke ketinggian 5.000 feet.
Jakarta Control mengizinkan pesawat naik ke 5.000 feet.
Pak Haryo, masih dengar suara saya ya?
Ini adalah pernyataan yang Bapak berikan sebelum hari ini.
Bisa dijabarkan Pak, sebenarnya kesalahan atau kegagalan dari flight control ini seperti apa?
Laporan ini apakah memang menjadi salah satu pengaruh besar?
Dalam proses investigasi?
Begini, jadi data itu menyatakan bahwa memang pergerakannya seperti itu.
Tetapi kami belum bisa menyimpulkan.
Menyimpulkan bahwa apa yang berpengaruh terhadap kecelakaan atau tidak.
Tapi memang faktanya menyatakan demikian.
Sebenarnya kegagalan dari atau kondisi di mana adanya
Perubahan ketinggian pesawat yang cukup drastis ini bisa menjadi salah satu.
Hipotesa sementara terkait dengan adanya penyebab jatuhnya pesawat Lion Air JT610, Pak?
Kami baru mengindikasi.
Nanti analisanya kan banyak.
Variabel-variabel yang mempengaruhi apa memang seperti itu.
Tapi memang untuk sementara fakta menyatakan demikian.
Jadi kami belum menganalisanya.
Jadi ini masih berupa data mentah kalau bisa dikatakan.
Sebenarnya seberapa penting sih Pak flight control dalam pengemudian sebuah pesawat?
Seberapa krusial flight control tersebut pengaruhnya bagi navigasi untuk pesawat?
Saya pikir flight control memegang peranan yang sangat baik dalam pergerakan pesawat.
Dan ini menjadi hal utama dalam kenyamanan, dalam keselamatan.
Bahkan dalam hal.
Gerak atau manuver daripada pesawat saat ada di udara begitu.
Tadi kami mendapatkan informasi terakhir terkait dengan KNKT sempat bertemu dengan pihak dari Boeing.
Apakah dibahas terkait dengan mengapa pesawat baru seperti pesawat Boeing 737 MAX 8 ini flight controlnya bisa mengalami kerusakan?
Apakah ini hal yang
Ini bukan hal yang wajar, Pak.
Apakah ini menjadi salah satu bahan pembahasan, kemudian juga ke depannya menjadi salah satu bahan untuk investigasi lebih lanjut?
Kami baru bisa menyajikan data.
Jadi informasi-informasi seperti ini itu sudah kami sampaikan dalam satu diskusi.
Dan ini dari pihak Boeing hanya baru memberikan catatan.
Dan ini akan diklarifikasi dengan apa data yang ada dalam black box.
Jadi masih menunggu faktanya demikian, tapi analisanya masih menunggu hasil apa yang ada terekam dalam black box yang sedang akan kita kaji. Begitu.
Baik, terakhir Pak Haryo, untuk apa saja amunisi dalam melakukan investigasi yang dibutuhkan oleh tim KNKT?
Kalau bisa dijabarkan selain black box, kemudian juga rekaman penerbangan lainnya antara pilot dengan ATC, apalagi Pak?
Banyak data yang diperlukan, mulai.
Biasanya kami mulai dari pesawat itu sendiri.
Jadi bagaimana karakter pesawat, jenis pesawat, modelnya, ya kan, teknologinya.
Kedua, kami biasanya.
Kepada manajemen, kebijakan-kebijakan apa yang dilakukan oleh perusahaan.
Khususnya dalam perawatan, perbaikan, dan lain-lain.
Juga yang terakhir adalah SDM.
Sumber daya baik dari kru yang sebelumnya.
Atau teknisi yang mengerjakan apabila mereka mengerjakan ada keluhan, permasalahan.
Mungkin data-data itu yang masih akan kami sisir.
Dan biasanya kami akan melakukan satu pembahasan awal di pagi hari.
Untuk mengevaluasi kemarin apa yang telah dilakukan.
Dan ke depan pada hari itu apa yang kita kerjakan.
Dan biasanya malam hari, tadi pun kami telah melakukan evaluasi untuk juga mengkaji.
Jadi data-data akan bersifat dinamis sesuai dengan kebutuhan apa yang menjadi kecurigaan kami dalam kecelakaan yang telah terjadi.
Baik, terima kasih atas waktunya malam ini bersama dengan CNN Indonesia, Pak Haryo Satmiko.
Wakil Ketua KNKT, selamat kembali bertugas.
Kita harapkan agar proses untuk investigasi ini berjalan lancar ya Pak.
Terima kasih sekali lagi.